Jangan bikin hidup gue tambah menderita.
Lo bahagiain Mel.
Karena cuma itu caranya.
Kayak dulu sebelum gue kenal sama lo.
Balikin HP gue.
Siapa yang pengecut sebenarnya? Belum.
Batu bata, batu bata, balikin HP-nya ke Rifki.
Kalau lo kerja di restoran dan lo tinggal di rumahnya Pak Regar.
kau untuk ulang

kalau kalian jijik beverly
Aku
Enggak, enggak.
Kita pulang ya, gue obatin ya.
Lo masih belum puas juga?
Lo masih belum puas?
Mimpi gue di kampus dicabut karena papanya Mel.
Lo masih gak puas?
Harga diri gue diinjek injek sama papanya Mel.
Lo belum puas papa lo datang ke restoran, nyuap.
Pak Billy untuk mecat gue.
Bahkan papa lo datengin gue batu bata.
lo masih belum puas
jadi kamu garden
Jangan bikin hidup gue tambah menderita.
Lo bahagiain Mel.
Karena cuma itu caranya.
Kayak dulu sebelum gue kenal sama lo.
Sorry, gue harus balik duluan.
Karena gue harus antar Citra.
Silakan, Bu Nawang.
Makasih ya, Pak Remon.
Ya udah kalau gitu saya permisi dulu, Pak Remo.
Boleh saya antar ke rumah Bu Nawang?
Sekalian saya mau mampir.
Soalnya tadi ada obrolan yang.
Yang belum tuntas.
Pak ya.
Lebih baik sampai sini aja.
Kenapa Bu Nawang keberatan?
Bukan gitu maksud saya, Pak.
Ini kan udah malam.
Saya nggak enak sama tetangga.
Udah gitu kan saya tinggal berdua sama anak saya.
Dan memiliki hati yang baik.
Bu Nawang sangat menjaga etika.
Kalau perkataan saya.
Menyinggung Pak Remon ya?
Enggak sama sekali enggak.
Saya malah senang.
Masalah tawaran untuk kerja di kantor saya masih berlaku loh.
Bu Nawang kapan aja bisa saya terima.
Siapa tahu Bu Nawang berubah pikiran.
Terima kasih, Pak Remon.
Tapi jawaban saya masih tetap sama, Pak.
Saya akan berusaha cari kerja sendiri.
Selamat malam, Pak.
Baru saya juga mau pulang.
Saya ingin memastikan kalau Bu Nawang baik-baik aja.
Lain kali lo jangan kebawa emosi ya, Ki.
Apalagi ngeladenin pangeran berantem segala.
Kan lo sendiri yang jadi sakit.
Tapi pangeran udah keterlaluan, Put.
Gue gak suka liat dia gak profesional.
Itu bisa bikin kita kehilangan pekerjaan, Put.
Dia nggak ngerti-ngerti.
Kalau dia deketin lo.
Itu sumber masalah.
Gue udah coba nurunin ego gue buat ngeband lagi sama Dead Flowers.
Tapi pangeran malah merusak semuanya.
Kalau sampai Dead Flowers dipecat dari kafe gara-gara ulah pangeran.
Gue gak tahu harus cari uang ke mana lagi.
Supaya gue bisa bantu bayar biaya kuliahnya Putri.
Yaudah kalau gitu.
Masuk dulu ya ke dalam.
Soalnya kayaknya ini dalam deh.
Gue cuma butuh pegang tangan lo, Put.
Yang bisa buat gue ngerasa nyaman.
Gue bakal selalu jagain lo dari siapa pun yang nyakitin.
Bahkan sampai buat lo nangis.